Ratusan buruh PT Langgeng Makmur Industri di Sidoarjo.
Senin siang terlibat bentrok dengan petugas keamanan pabrik.
Saat menggelar unjuk rasa.
Para buruh menuntut perusahaan memberikan pesangon terhadap rekan mereka.
Yang di PHK secara sepihak.
Aksi demo ratusan buruh PT Langgeng Makmur Industri.
Di Jalan Lejen Sutoyo, Kecamatan Waru, Sidoarjo.
Senin pagi diwarnai aksi dorong antara pendemo.
Dengan petugas keamanan pabrik.
Aksi dorong dipicu oleh ulah petugas keamanan yang melarang buruh.
Memarkir mobil komando tepat di depan pintu masuk pabrik.
Unjuk rasa karyawan pabrik pembuat peralatan dapur ini.
Sudah terjadi sekian kalinya.
Mereka menuntut 9 buruh yang diskors tanpa alasan jelas.
Segera dipekerjakan kembali.
Begitu juga dengan 500 buruh lainnya yang di PHK secara sepihak.
Tanpa ada kompensasi untuk diberikan haknya.

Yang memakan sebagian jalan ini sempat membuat jalur protokol.
Menuju Mojokerto macet sepanjang 2 km.